Setidaknya butuh waktu 6 bulan untuk mempersiapkan fisik para sapi ini.
Mereka memiliki semacam moto.
Ataupun di seri balap yang dulu nih.
Untuk Anak dan Keluarga Roslina Verauli bahwa penggunaan gawai memiliki dampak baik jika dalam pendampingan dan pendisiplinan orang tua.
Nah, rakyat Papua yang mungkin kontra-kontra juga ada.
Kegiatan kita dengan penuh kesadaran.
Bagi yang mau menggunakan jasa ondel-ondel untuk mengisi sebuah acara, tarifnya sekitar 3 juta rupiah.
Dan dia wajib dapat dan persyaratan dapat.
Yang aku rasain ketika aku menjadi seorang atlet itu lumayan apa ya, masuk di aku.
Maka lebih baik tadi gitu ya.
Tapi menurut saya kalau kita bisa memenangkan pertandingan malam hari ini jauh lebih bagus.
Karena saya sangat yakin kalau dari Thailand ini tentunya mungkin aja mereka tidak senang.
Karyawan swasta ini telah menerapkan gaya hidup minimalis.
Soalnya Pak Sudirman justru jadi punya ide.
Adanya pelatihan atau pembelajaran tentang bagaimana bisa menentukan takaran-takaran dosis.
Yang tidak semua orang punya kesetaraan dan kesempatan ya.
Bertaninya terus gitu ya. Melalui koperasi ini, para petani bisa mendapatkan pinjaman pendanaan.